Baik pemirsa, kita masuk dulu ke informasi yang pertama.
Atiqah Hasiholan memenuhi panggilan penyidik Polda Metro Jaya Selasa malam.
Atika dimintai keterangannya sebagai saksi terkait kasus penyebaran berita bohong yang dilakukan ibunya Ratna Sarumpaet.
Sementara itu, penyidik Polda Metro Jaya resmi memperpanjang masa tahanan tersangka kasus penyebar kebohongan atau hoax Ratna Sarumpaet menjadi 40 hari. Setelah sejumlah saksi, kini giliran Atiqah Hasiholan, putri tersangka penyebaran berita bohong atau hoax Ratna Sarumpaet yang mendapat giliran diperiksa penyidik Polda Metro Jaya. Atiqah diperiksa terkait perannya atas dugaan penganiayaan terhadap Ratna Sarumpaet.
Namun setelah diperiksa, ia memilih bungkam dan menolak menjawab pertanyaan wartawan.
Tanyakan, garis besarnya adalah bahwa anak ini, ya, saksi ini melihat foto ibunya itu beredar di media sosial, ya, beredar di media sosial. Dan anaknya menanyakan kepada Ibu RS, apakah benar ya foto yang beredar itu adalah.
Sementara Polda Metro Jaya resmi memperpanjang masa penahanan Ratna Sarumpaet, tersangka kasus penyebar berita bohong atau hoax, menjadi 40 hari.
Hal tersebut dilakukan karena penyidik masih harus melengkapi berkas penyidikan tersangka.
Selain itu, Rabu ini Bawaslu juga akan memeriksa Ratna Sarumpaet di Polda Metro Jaya terkait laporan dugaan kampanye hitam.
Seperti yang dilaporkan oleh tim kampanye nasional.
Terkait pemeriksaan tersebut, Bawaslu sudah berkoordinasi dengan pihak Polda Metro Jaya.